Sementara itu dalam kunjungannya ke KPK, Komnas HAM menyatakan bahwa kasus penyiraman air keras yang menimpa penyidik KPK Novel Baswedan merupakan kasus luar biasa.
Namun sayangnya hingga saat ini belum ada titik terang terkait pelakunya.
Awal kita itu adalah ini bukan peristiwa biasa. Ini kasus yang luar biasa.
Kalau dalam perspektif HAM tentu kami melihat ini ada teror, ada kekerasan, ada termasuk juga sebetulnya ada ketidakpastian hukum yang sudah berlangsung sekian lama.
Termasuk juga publik khususnya keluarga, itu punya hak juga untuk tahu perkembangan kasus ini.
Dan ini semua sekarang tidak terpenuhi.